Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno kembali meminta Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau KPCPEN.
Untuk segera menyetujui usulan dana hibah sektor pariwisata dan ekonomi kreatif 2021 sebesar 3,7 triliun rupiah, sehingga dana ini dapat digunakan dalam waktu dekat.
Kita juga akan memasuki masa-masa eksekusi dari program pemulihan ekonomi nasional seperti dana hibah pariwisata.
Kita ingin pastikan bahwa program ini bisa menyentuh pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif masyarakat yang betul-betul membutuhkan.